Sejak pukul 00 dini hari hingga 8 Selasa pagi,
Ada 125 penumpang yang tiba di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Tak hanya pemudik warga ibu kota, ada pula pendatang dari luar Jakarta.
Karena kemarin terkendala ini ya, lalu lintas padat, lumayan padat ya.
Dan saya pikir juga sekarang penerapan ininya lebih longgar mungkin penyekatannya, iya.
Jadi ya kami jalan sekarang.
Ya, banyak penumpang belum mengetahui jika penyekatan arus balik Lebaran menuju ibu kota diperpanjang hingga 31 Mei mendatang.
Hotlan Pandapotan misalnya.
Ia harus menjalani tes usap antigen saat tiba di Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Karena tak memiliki surat keterangan bebas COVID-19 saat berangkat dari Surabaya.
Ya tahu-tahu sih, tapi karena di bus itu ya saya dimasukkan bus tanpa anti COVID, surat anti COVID tadi.
Ya berarti karena aman saja. Berarti setahu saya sih.
Kan penyekatan itu sudah dibuka.
Dari hasil tes usap antigen selama 18 hingga 22 Mei,
Unit pengelola Terminal Terpadu Pulo Gebang mendapati 8 orang penumpang reaktif COVID-19.
Mereka berasal dari sejumlah daerah di Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Hingga Selasa pagi, terminal ini memiliki stok 223 alat tes usap antigen dan 875 alat genos.
Untuk mencukupi kebutuhan hingga masa penyekatan berakhir,
Pengelola terminal membatasi jumlah penumpang yang dites dengan metode acak.
Setiap harinya sesuai rapat terakhir dengan pihak Dirjen Perhubungan Darat.
Jadi 0 sampai 07 sekitar 10, kemudian 7 sampai 16 10.
Kemudian sampai malamnya lagi 10, sampai paginya itu 10 aja.
Nah, kemudian kalau genus dia 07 00 07 40.
Siangnya sampai 16 itu 50, malamnya baru.
Pada masa arus balik Lebaran tahun ini,
Ada 2.027 penumpang yang datang ke Terminal Terpadu Pulo Gebang selama periode 14 hingga 24 Mei.
Puncak arus balik di terminal ini terjadi pada 22 Mei.
Dengan jumlah kedatangan penumpang mencapai 362 orang.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.